Rabu malam, Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan,
Bambang Wuryanto menyebut keinginan partainya untuk menang 3 kali alias hat-trick.
Seperti nomor urutnya.
Ia meminta partai lainnya ikhlas memberi kemenangan kepada PDIP.
Ia mengibaratkan pemilu 2024 seperti Piala Dunia.
Dan menyatakan tak ingin takluk dengan pendatang baru layaknya Jerman.
Yang dipulangkan Jepang di kompetisi Piala Dunia.
Karena memang pesan kami, mudah-mudahan teman-teman ikhlas memberikan kepada kami hat-trick.
Tetapi kami sangat yakin bahwa seluruh peserta pertandingan akan mempersiapkan diri.
Sebelumnya KPU telah memutuskan 17 partai politik lolos sebagai peserta pemilu 2024.
Pengundian nomor urut dilakukan kepada 8 partai non-parlemen.
Adapun 8 partai yang masuk parlemen.
Memilih untuk tak mengundi nomor urut mereka.
Hanya satu partai parlemen, yaitu Partai Persatuan Pembangunan.
Yang minta ikut diundi.
Pesta Demokrasi 2024 juga bakal diwarnai oleh empat partai baru.
Yaitu Partai Buruh, Partai Gelora, Partai Kebangkitan Nusantara, dan Partai Garuda.
Partai Buruh sendiri menargetkan masuk ke parlemen.
Sehingga Partai Buruh memiliki perwakilan di parlemen.
Sehingga tidak hanya memperjuangkan hak-hak buruh di jalanan.
Lihat kita harus mempunyai kapal besar politik.
Kapal besar perjuangan.
Yang benar-benar mengurus buruh.
Benar-benar mementingkan buruh.
Dan buruh menjadi agenda utama.
Tidak lagi bisa buruh menitipkan nasibnya.
Kepada kekuatan-kekuatan politik lainnya.
Sementara salah satu partai yang tidak lolos verifikasi administrasi.
Menggelar aksi demonstrasi di kantor KPU Pusat.
Aksi demonstrasi sempat memanas.
Karena sejumlah perwakilan Partai Prima.
Tak diperkenankan masuk ke lobi gedung KPU.
Di tengah keributan,
Seorang simpatisan perempuan ditangkap polisi.
Karena diduga memukul seorang polisi wanita yang mengamankan unjuk rasa.
Selain Partai Prima,
Ada 4 partai lainnya yang dinyatakan tidak lolos verifikasi administrasi.
Yaitu Parsindo, Partai Republik,
Partai Republik Indonesia.
Dan Partai Keadilan dan Persatuan.
Sementara Partai Umat merupakan satu-satunya partai.
Yang tidak lolos verifikasi faktual.
Tim Liputan CNN Indonesia.